Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) telah mengamati pergerakan El Nino.
Dan memprediksi fenomena iklim ini akan terjadi pada semester kedua tahun 2020.
El Nino adalah fenomena pemanasan suhu muka laut yang terjadi di Samudra Pasifik bagian tengah.
Pemanasan suhu muka laut ini memicu terjadinya kondisi kekeringan untuk wilayah Indonesia.
Selain itu, El Nino juga dapat membuat musim kemarau berpeluang lebih lama dan lebih kering dari biasanya.
Di kawasan Bandung dan sekitarnya, BMKG kelas 1 Bandung memantau sudah terjadi penurunan jumlah curah hujan pada bulan Mei 2020.
Kota Bandung sendiri normalnya musim kemarau itu di dasarian 3 bulan Mei hingga dasarian pertama bulan Juni. Tapi untuk tahun ini setelah dilihat dari data jumlah curahan hujan yang tercatat.
Di Bandung ini sesuai dengan prediksi awal musim kemaraunya maju satu dasarian.
Di mana dasarian kedua itu sudah tercatat jumlah curah hujannya kurang dari 50 mm seperti itu.
Masyarakat dan pemerintah daerah pun diimbau untuk mewaspadai kemungkinan terjadinya musim kemarau yang lebih kering dan lebih lama.
Akibat dampak dari fenomena iklim El Nino.
Penggunaan air.
Yang kedua adalah selamatkan waduk dulu.
Ya, tentu adanya efektivitas.
Yang saya khawatirkan gini, nanti kemarau panjang waduknya retak-retak, begitu hujan.
Dihantam oleh butiran hujan yang begitu besar, ini waduknya, jadi controllingnya itu perlu.
Pihak sumber daya air pantau.
Kawasan mana di Jawa Barat?
Nah, Jawa Barat kan terkenal dengan lumbung padinya salah satunya ya.
Nah, lumbung padi inilah yang kita selamatkan.
Bagaimana caranya mau nggak mau harus bikin irigasi buatan.
Tidak lagi mengandalkan sawah tadah hujan, air.
Caranya seperti apa?
Mau tidak mau ya teknologinya.
Supaya menjadi air tawar.
Untuk mengantisipasi dampak kemarau panjang.
Pemerintah Kota Bandung menyatakan.
Telah menyusun strategi dalam menghadapi kemungkinan terjadinya kekeringan.
Kepala Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian Kota Bandung,
Gin Gin Ginanjar menyebut.
Persen kebutuhan pangan masyarakat Kota Bandung didatangkan dari luar daerah.
Sehingga saat ini pemerintah telah bekerja sama dengan daerah produksi pangan.
Untuk memastikan distribusi berjalan lancar.
Selain itu, pemerintah juga memiliki cadangan pangan di luar cadangan yang dimiliki Bulog.
Secara internal, pemerintah juga akan meningkatkan hasil produksi pangan, terutama beras.
Lahan pertanian kita tidak terlalu banyak.
Kita masih menyisakan sekitar 640 hektar dari 167.000 hektar yang tanah kita punya.
Nah, kita sekarang lagi mengenalkan yang namanya program.

Jadi bagaimana mempercepat produksi, jadi dari satu tahun itu yang biasa kita hanya menanam dan panen paling besar dua kali.
Kita paksakan untuk bisa 4 kali.
Jadi nanam dan manen 4 kali dalam setahun.
Ini tentunya dengan menggunakan bibit yang super genjah, umur pendek gitu.
Dan ini kita sudah mulai di beberapa lahan pertanian di Kota Bandung.
Itu untuk meningkatkan produksi selain juga kualitas.
Pemerintah berharap masyarakat mulai menggunakan lahan tidak produktif.
Di rumah atau di lingkungan sekitar untuk memulai program urban farming.
Demi memenuhi kebutuhan pangan di tingkat komunitas terkecil.
Pemerintah berkomitmen penuh membantu dalam penyediaan bibit tanaman serta hewan.
Dan akan melakukan pendampingan hingga program berjalan berkesinambungan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.